Pasca tsunami Sabtu malam, sejumlah kawasan pariwisata di Provinsi Banten yang awalnya begitu indah.
Kini telah berganti wajah.
Terjangan tsunami memporak-porandakan kawasan wisata seperti Pantai Carita dan Tanjung Lesung.
Yang sebelumnya menjadi salah satu destinasi wisata yang memikat hati para pengunjungnya.
Inilah pemandangan indah yang ditawarkan salah satu kawasan pesisir Banten, yaitu Pantai Carita.
Kawasan ini menjadi salah satu destinasi wisata yang mengundang banyak wisatawan.
Perpaduan antara pasir putih, birunya air laut, serta hijaunya pepohonan.
Menjadi salah satu daya tarik tersendiri Pantai Carita.
Kawasan ini menjadi salah satu tempat favorit menikmati senja saat matahari tenggelam.
Namun, pemandangan indah itu kini telah berubah.
Tsunami yang menerjang Selat Sunda Sabtu lalu telah membuat wajah Pantai Carita porak-poranda.
Tsunami menyapu pepohonan, bangunan, serta kendaraan yang ada di kawasan pinggir pantai.
Hingga saat ini, proses evakuasi dan pencarian korban serta pembersihan di kawasan ini masih terus dilakukan.
Cerita yang sama juga terjadi di kawasan wisata Tanjung Lesung.
Berlabel kawasan ekonomi khusus dengan luas area mencapai 1.500 hektare.
Sebelum tsunami terjadi, pembangunan Tanjung Lesung terus bergeliat dengan potensi wisata yang beragam.
Mulai keindahan pantai, keragaman flora, fauna, hingga kekayaan budaya yang eksotis.
Sejumlah penginapan bertaraf internasional, villa, dan hotel berderet.
Memanjakan wisatawan yang datang.
Selama tahun 2016, tercatat 570 ribu wisatawan berkunjung ke lokasi ini.
Namun, terjangan tsunami menjadikan lokasi ini porak-poranda.
Kini, pasca tsunami menjadi pekerjaan rumah bersama bagi pemerintah, pelaku usaha, serta masyarakat.
Untuk diharapkan bangkit kembali dan memunculkan lagi potensi pariwisata yang ada.